Persis banget sama kayak Naila.
Nama anak itu Rahman.
Terus orang tuanya juga dua-duanya udah gak ada, udah meninggal.
Kok bisa ya?
Ya makanya aku juga gak tahu, Din.
Mungkin ini jawaban dari Allah atas doa-doa aku sama.
Kabar gimana ya?
Dia menuntut aku.
Dia menuntut aku tentang kasusnya Keisha.
Dia rasa Keisha meninggal karena aku.
Lah kok bisa sih dia ngomong kayak begitu?
Gak pernah ada habisnya.
Ya, aku nggak tahu deh, enggak.
Makanya sekarang ini.
Aku lagi mencoba untuk cari-cari bukti supaya.
Bukan aku yang bersalah.
Oke, terus sekarang gimana tindakan lo selanjutnya?
Ya mencoba untuk sabarlah hadapinnya.
Karena hati panas kan nggak bisa dihadapi dengan kepala panas kan.
Ya, makanya sekarang aku lagi mencoba untuk cari bukti untuk meringankan.
Keputusan apa yang terjadi nantinya.
Sebenarnya kalau lo ngomong cari bukti yang paling kuat.
Catherine bisa jadi saksi yang paling paling kuat.
Dia bisa mematahkan semua tuduhan Elsa yang nggak beralasan.
Ya tapi kan Cat.
Maaf ya enggak ya.
Bukan bermaksud untuk bikin kamu sedih.
Ya, enggak.
Gak apa-apa kok, Din, santai aja.
Kembali ke topik awal mengenai si Elsa.
Gue rasa semua tuntutan dia tuh gak akan pernah bisa berlaku di lo.
Dia gak akan pernah bisa hancurin lo dengan semua omongan dia kayak begitu.
Ya semoga aja ya.
Semoga aja dia menarik tuntutan itu.
Aku sudah capek ribut.
Apalagi ribut sama adik sendiri ya.
Ya, Din, gue ngerti bagaimana perasaan lo sekarang.
Gue akan terus bantu lo sampai kapan pun itu.
Berada di samping lo.
Apa pun itu kondisi gue juga.
Al juga udah nitipin.
Keluarga Alfahri sama gue.
Semuanya lah, pasti akan gue jaga.
Makasih ya enggak ya.
Gue juga udah minta tolong sih sama mama sama papa.
Untuk menahan Elsa ya.
Supaya nggak kasusnya nggak begitu terlalu jauh.
Yang aku bilang tadi, aku udah males ribut.
Aku pengen hidup dengan tenang bareng sama anak-anak.
Sambil menunggu Mas Al untuk pulang.
Mengenai pencarian di Sumatera.

Gara-gara gue sakit kayak begini.
terus gue banyak pikiran sama anak anak catherine
Aku juga ngerti lah kondisi kamu kayak gimana.
Tenang, Elsa.
Pokoknya mau atau nggak mau.
Gue tetap harus laporin Mbak Andin ke polisi.
Biar tahu rasanya.
Apa yang udah diperbuat sama
biar tau rasanya

Kalaupun Pak Amar nggak mau.
Masih banyak kok pengacara yang lain.

Siapa sih yang gak mau duit jam sekarang?
jadi seperti itu kejadiannya
Jadi seperti itu kejadiannya, Pak.
Menurut saya kasus ini.
Adalah kasus yang gak mungkin Anda bisa menangkan, Bu.
Maksudnya?
Anda itu mampu.
Tapi setelah saya mendengar kejadian yang Anda jelaskan ke saya tadi.
Ini sangat jelas.
Bahwa dalam hal ini.
Ibu Andin itu tidak bersalah sama sekali.
Sulit sekali untuk memenangkan kasus ini.
Mendampingi Anda.
Dalam kasus ini.
kami permisi dulu selamat siang
kami permisi dulu selamat siang
Gimana sih?
Udah tiga pengacara gue temuin setelah Amar.
Tapi kenapa semuanya nolak?
Enggak.
Gak bisa, gak bisa.
Gue gak boleh nyerah.
Gue akan tetap laporin.
Ya.
Mirip banget sama ibu.
Kalau akhirnya anak kami mirip dengan kami.

Karena kata beberapa orang,
Anak angkat yang sudah diadopsi sejak lama.
Itu nantinya akan mirip dengan orang tua yang mengadopsinya.
Dan omongan dokter barusan membuat saya bahagia, dok.
Oh ya, nanti kalau misalkan anaknya ada demam.
Itu nggak apa-apa.
Itu efek setelah imunisasi. Wajar kok.
Kalau begitu saya permisi ya, Dok.
Pinter loh anak ibu, disuntik, nangisnya cuma sedikit.
Iya, biar kuat dong, harus diimunisasi ya.
Maaf, ada apa ya, Dok?
Ya, saya hanya mau bertanya, tapi maaf sebelumnya.
Bapak sama ibu.
Anak ini memang.
Karena orang tuanya meninggal.
Orang tuanya nggak ada lagi atau memang.
Salah satunya itu betul.
Dan yang lebih penting, kami sudah lama merindukan.
Kehadiran seorang anak dalam keluarga kami.
Kondisi saya dan istri saya sih sebenarnya baik-baik aja.
Ya, kita sih sabar-sabar aja.
Tapi nggak taunya kita malah dikasih rezeki yang lain dari Allah.
Anak ini benar-benar rahmat dari Allah.
Makanya kami menamai Rahmat Alexander.
Percaya diri sekali Bu Elsa.
Dia pikir dengan segala keinginannya dia bisa memenjarakan.
Ya itulah makanya.
Saya nggak terima untuk kasus itu.
Tapi bagaimana, Pak?
Bapak akan mengatakannya kepada Pak Nino?
Ya, kita anggap aja kalau Ibu Elsa ini.
Sebagai klien kita.
Dia minta pertolongan, tapi kita menolak untuk menerima.
Kasus yang dia.
Nah, Pak Nino jadi nggak perlu tahu.
Biar urusan Pak Nino sama Ibu Elsa.
Urusan mereka lah.
Tapi untuk masalah ini berarti.
Pak Amar berpihak kepada Bu Andin.
Kalau dari
Kacamata hukum, Ibu Elsa.
Menuntut Ibu Andin atas dasar.
Pak. Karena secara langsung.
Saya sebagai saksi di.
TKP.
Saya melihat.
Selamat siang, Ibu. Ada yang bisa saya bantu?
Saya ingin melaporkan saudari saya, Pak, yang menyebabkan anak saya meninggal dalam kecelakaan.
Saya ingin melaporkan Andini Karisma Putri atas kelalaiannya tidak bisa menjaga anak saya.
Dan membuat anak saya meninggal dalam kecelakaan, Pak.
Silakan Ibu ceritakan bagaimana kronologi kejadian.
Ya, tapi agak aneh sih, Din.
Antara mimpi aku semalam sama dua orang tadi.
Nama anak itu Rahmat Alexander.
Aku masih bingung sih.
Yang detail, detail dulu deh sama aku.
Ya, jadi gini, semalam itu aku mimpiin Naila.
Mimpi dia itu diadopsi sama orang lain.
Tapi aku nggak bisa cegahnya.
Terus tiba-tiba aku bangun, aku teriak, ya Angga sampai kaget.
Jadi kamu ketemu sama bapak sama ibu yang mau ngadopsi Naila?
Kalau yang tadi itu memang mereka lagi imunisasi anaknya.
Terus aku bilang sama ibunya.
Kalau anaknya tuh mirip banget sama dia.
Tapi mereka bilang ke aku.
Kalau ternyata anak itu anak adopsi juga.
Ya, mereka nggak punya anak.
Dan sebenarnya mereka juga sehat-sehat aja, nggak ada sakit apa pun.
Dan akhirnya mereka ketemu sama anak itu.
Dan diberi nama Rahma.
Karena menurut mereka.
Anak itu memberi.
Rahmat bagi keluarga mereka.
Ya tadi sih mereka ceritanya kayak gitu.
Apa ini semuanya tertuju sama kamu?
Ada pertanda baik.
Ya kalau aku rasa sih ada pertanda, Din.
Soalnya tuh kayak beruntun gitu.
Persis banget sama kayak Naila.
Nama anak itu Rahman.
Terus orang tuanya juga dua-duanya udah gak ada, udah meninggal.
Kok bisa ya?
Ya makanya aku juga gak tahu, Din.
Mungkin ini.
Jawaban dari Allah atas doa-doaku sama aku.
Mungkin aja ini pertanda baik buat kamu.
Doa yang selama ini kamu panjatkan untuk punya anak.
Tuhan mempertemukan kamu sama Naila dulu.
Ya, tapi sekarang balik lagi ke kamu ya, Michi ya.
Kamu yang ngejalanin.
Kamu tahu mana yang terbaik buat kamu.
Dan sekarang kamu ikutin aja apa.
Aku doain yang terbaik.
Semoga yang di.
Curhat panjang lebar gini.
Ke kamu, kamu datang ke sini malah jadi aku.
Tadi tuh aku memang pengen ketemu Catherine.
Terus aku telepon sama Angga.
Terus Angga bilang ada kamu, ya udah aku samperin kamu dulu.
Iya, habis aku praktek ini.
Juga aku sama Angga mau ke dinas sosial.
Mau jenguk Naila.
Angga juga udah cerita soal itu.
Yang pasti aku seneng kalau kalian seneng.
Makasih ya, Andin, udah mau dengerin.
Satu step udah gue lakuin.
Berarti gue ada satu langkah lebih maju.

Kalaupun Pak Amar kasih tahu ke Nino.
Dan Pak Amar nolak.
Berarti Papa dan Nino tahu.
Kalau gue masih melanjutkan kasus ini sendiri.
Ya, untuk saat ini sih.
Gue akan coba untuk cari pengacara lain.
Tapi yang terpenting sekarang.
Laporan udah di tangan polisi.
Gue dari kantor polisi.
Kalau Elsa ngelaporin Andin ke polisi.
Gue yakin penyelidikannya makin berkembang.
Dan yang ada.
Ujung-ujungnya gue yang bakalan kena.
Ini nggak boleh terjadi.
Mending gue saranin.
Lo gak usah ngelaporin Andin ke polisi, Sa.
Ntar yang ada lo kalah, percaya sama gue, Sa.
Mau ikut ikutan mereka?
Mau belain Mbak Andin juga?
Gue pun gak peduli ya, Rick.